Ya, memasuki pekan kedua jelang bulan Ramadan.
Ini sebenarnya secara umum harga bahan pokok di Jawa Timur ini relatif stabil.
Namun ada beberapa komoditas ini yang catatannya ini cukup tinggi.
Di antaranya itu adalah cabai rawit dan juga adalah kacang merah.
Nah, ini misalnya nih ya, ada di Ibu Siti.
Bu Siti, sehat ya Bu?
Ini kok ngomong-ngomong hari ini kok jualan cabenya dikit, Bu, cabai rawitnya. Iya.
Soalnya mahal, nggak berani.
Jadi biasanya Bu Siti ini menggunung gitu ya cabenya.
Kalau pas murah itu kan langganan-langganan bakso.
Kayak pakai setengah, kadang 3/4 ya.
Ini sekarang 1 on, 1 on setengah.
Emang harganya berapa, Bu, hari ini, Bu?
Hari ini 80 yang superan saya.
Kan yang jelek tak sendirikan.
Jadi itu pun kalau kondisi mahal itu ada banyak cabai jeleknya.
Ini sama Bu Siti dipilahin seperti ini, Bu ya.
Iya, yang putih tak ambil, yang petek tak ambil.
Harganya jadi beda.
Nah, padahal 1 kilo itu biasanya jeleknya ada berapa on, Bu?
Kilo kurang lebih ya seperempat lah.
Kadang kalau pas jelek ya 3 on.
Jadi dari 1 kilo itu yang jelek bisa sampai 300 gram.
Nah, ini yang menarik juga ya Bu, kalau cabai mahal itu mulai beredar nih ya.
Yang namanya cabai kering ini Bu ya.
Kalau yang mahal dicampur ini, campur gini.
Udah bagus nanti sambelnya, udah pedes.
Banyak pedagang yang pakai ini, Bu, ya?
Banyak, satu karung itu 2 hari kadang habis.
Ini kayak gini berapa? Satu on ini, Bu?
Ambilnya satu karung itu per kilonya 70.
Dan ini dinyatakan bisa lebih pedes ya dari yang segar ya.
Warnanya nanti campur ini merah.
Dapat sambelnya bagus.
Dari India informasinya.
Oke, baik Bu, terima kasih ya Bu ya.
Matur nuwun, Bu Siti.
Nah, ini juga dikeluhkan oleh para pembeli ya, yang khususnya yang memiliki makanan olahan.
Ini sama ibu-ibu yang lagi belanja.
Bu siapa, Bu?
Ini beli banyak jualan makanan atau apa, Bu?
Jual makanan, Mbak, nasi pecel.
Oh, nasi pecel, artinya cabai kerasa.
Terus ini pas depan Ibu kacang ya.
Harganya juga ikut naik.
Biasanya berapa, hari ini berapa, Bu?
Biasanya 26, Mbak.
Saya biasanya beli yang bagus.
Terus berhubung harganya naik, beli yang agak remuk dikit.
Oke, jadi biasanya 26, sekarang hari ini berapa?
eh biasanya rp dua puluh enam terus naik rp dua puluh tujuh rp dua puluh delapan terus saya kembali lagi dengan rp dua puluh enam
Agak remuk dikit.
Beda ya selisihnya ya.
Permisi ya Mbak Umi, ini penjualnya.
Jadi ini yang hari ini.
Dulu 26, hari ini 28 ya, kacang merah ini ya untuk pecel.
Nah, tapi kalau yang hari ini 25 boleh pinjam.
Ngefek kerasa nggak, Bu, sebenarnya, Bu?
Kalau saya naikkan nanti kan konsumen pada lari semua.
Tapi kalau cabai dikurangi apa gimana, Bu?
Cuma harganya memang naik sekarang.
Baik, terima kasih Bu ya informasinya.
Selamat belanja lagi.
Makasih Mbak Umi.
Ya, jadi memang ini ya, masuk pekan kedua jelang Ramadan ini ada komoditas yang kerasa naiknya.
Seperti cabai rawit dan juga kacang merah kering seperti ini.
Namun juga ada komoditas yang turun seperti misalnya minyak goreng curah yang biasanya Rp16.000 per kilo atau per liter.
Hari ini terpantau Rp15.000 per kilo atau per liter.
Wida Subianto, Herudwi Sudarmanto, Pasar Pucang, Surabaya,